Pada intinya menyatakan bahwa.
Bahwa meskipun tidak pernah terungkap di persidangan bagaimana terdakwa mendapatkan racun arsen.
Namun berdasarkan keterangan ahli Ridra Bakti, ahli Budi Sampurna, dan ahli Adi Quaresman.
Pengadilan mendapatkan petunjuk bahwa untuk mendapatkan racun arsen dalam bentuk serbuk.
Adalah sangat mudah bagi terdakwa dengan cara membeli di toko yang menjual racun arsen.
Karena di samping banyak dijual bebas oleh para pedagang.
Juga dilihat dari bentuk dan jumlahnya yang sangat mudah dibawa untuk dibungkus dan disimpan.
Kemudian dibawa ke dalam pesawat tanpa dapat dideteksi.
Karena bukan merupakan barang terlarang atau barang yang harus dilaporkan, be declare.
Terkait dengan penjelasan di atas dan dikaitkan dengan perkara ini.
Dapat disimpulkan bahwa perolehan dan pembawaan racun cyanida oleh terdakwa.
Tidaklah termasuk ke dalam bagian dari unsur direncanakan terlebih dahulu.
Sebagaimana ketentuan pasal 340 KUHP.
Sehingga tidak terungkapnya di persidangan tidak mengakibatkan unsur tersebut menjadi tidak terbukti secara hukum.
Lagi pula, berdasarkan uraian di atas juga dapat disimpulkan bahwa untuk mengaitkan terdakwa dengan racun sianida.
Cukup dengan adanya satu petunjuk yang sudah terungkap di dalam persidangan.
Bahwa untuk mendapatkan racun cyanida secara ilegal sangat mudah diracun.
Sangat mudah karena racun sianida dapat dipakai oleh nelayan.
Untuk menangkap Irfan yang dikenal dengan istilah potas.
Yang digunakan juga di pabrik plastik serta banyak dijual di toko kimia.
Sebagaimana keterangan ahli toksikologi forensik Kombes Nur Sama Zubiri, MSI.
Dan ahli toksikologi forensik Dr. Imade Agus Gagal Wirasuta.
Di mana terdakwa sendiri mengakui bahwa orang tua terdakwa adalah seorang pengusaha plastik.
Sehingga secara objektif dapat kita nilai bahwa akses terdakwa kepada racun cyanida sangatlah mudah, apalagi potas.
Tersebut sangat mudah untuk dibungkus dan disimpan serta dibawa.
Tentang segel barang bukti yang sudah terbuka atau rusak saat diperiksa di persidangan.
Bahwa pasal 8 KUHAP ayat 1, penyidik membuat berita acara tentang pelaksanaan tindakan sebagaimana dimaksud pasal 75.
Dengan tidak mengurangi ketentuan lain dalam undang-undang ini.
Ayat 2, penyidik menyerahkan berkas perkara kepada penuntut umum.
Penyerahan berkas perkara sebagian dimaksud dalam ayat 2 dilakukan.
A. Pada tahap pertama penyidik hanya menyerahkan berkas perkara.
B. Dalam hal penyidikan sudah dianggap selesai.
Penyidik menyerahkan tanggung jawab atas tersangka dan barang bukti kepada penuntut umum.
Ayat 1, benda sitaan disimpan dalam rumah penyimpanan dan benda sitaan negara.
Ayat 2, penyimpanan benda sitaan dilaksanakan dengan sebaik-baiknya.
Dan tanggung jawab atasnya ada pada pejabat yang berwenang sesuai dengan tingkat pemisahan dalam.
Proses peradilan dan berita tersebut dilarang untuk dipergunakan oleh siapa pun juga.
Bahwa sesuai dengan ketentuan pasal 8 KUHP dan pasal 44 KUHP.
Pembukaan segel barang bukti yang dilakukan oleh penuntut umum pada saat penyerahan tersangka.
Barang bukti atau proses penyerahan berkas tahap 2.
Merupakan bentuk tanggung jawab penuntut umum untuk memastikan kesesuaian.
Antara fisik barang bukti dengan surat perintah penyitaan.
Berita acara penyitaan dan penetapan penyitaan.
Dari pengadilan negeri maupun administrasi penyidikan lainnya.
Sehubungan dengan barang bukti yang disita oleh penyidik.
Oleh karena itu, dalil penasihat hukum yang menyatakan bahwa.
Pembukaan segel barang bukti seharusnya baru dibuka.
Di hadapan majelis hakim agar dapat dijamin keasliannya.
Tidak dapat adalah tidak berdasar hukum.
Karena penuntut umum merupakan pejabat yang diberi kewenangan.
Atau tanggung jawab untuk menjaga keaslian dari barang bukti tersebut.
Sesuai dengan tingkat pemeriksaan dalam proses peradilan pada saat itu.
Tentang saksi Bun Juwita alias Hani yang meminum Vietnam.
Ais kopi dari gelas yang sama.
Yang diminum oleh korban Wayan Mirna Salihin tetapi tidak mati.
Sebagaimana pledoi halaman 59 sampai dengan 61, tanggapan?
Bahwa sebagaimana sudah terang benderang terungkap di persidangan.
Berdasarkan keterangan ahli toksikologi dan patologi.
Tentang letal dosis atau dosis mematikan.
Di mana seseorang akan mati.
Jika terpapar cyanida apabila mencapai.
Atau di atas lethal dosis?
Terhadap dalil penasihat hukum yang menyatakan.
Bahwa saksi Pun Juwita alias Hani meminum Vietnamese coffee.
Dari gelas yang sama dengan yang diminum oleh korban Mirna Salihin.
Tetapi tidak mati.
Menunjukkan bahwa Hani terpapar cyanida jauh di bawah lethal dosis.
Sebagaimana surat yang dikeluarkan oleh.
Rumah Sakit Abdi Waluyo nomor 011 ekstern.
Garis miring dir garis miring lsaw garis miring 2 Romawi garis miring 2016.
Tanggal 2 Februari 2016.
Merupakan suatu terminologi yang relatif.
Karena tidak menggambarkan volume Vietnam Ice Coffee.
Yang mengandung cyanida yang masuk ke tubuh Hani.
Faktanya saksi Hani hanya diperiksa tekanan darahnya saja.
Tanpa dilakukan pemeriksaan ada tidaknya kadar cyanida.
Dalam tubuh saksi Hani.
Lagi pula berdasarkan keterangan saksi Hani.
Gejala-gejala yang dialami setelah meminum Vietnam Ice Coffee.
Yang mengandung sianida dan yang diminum oleh korban Mirna.
Dengan gejala-gejala yang terpapar orang.
Dengan gejala-gejala orang yang terpapar cyanida.
Sebagaimana keterangan ahli toksikologi dan ahli patologi forensik.
Yaitu Dr. Nusrawan Subandi, Dr. Imade Agus Gelgel,
Prof. Budi Sampurna, Dr. Slamet Purnomo, Prof. Beng Beng Ong, dan Michael Robertson.
Tentang tidak adanya berita acara penyerahan barang bukti CCTV.
Dari penyidik kepada ahli CCTV M. Nuh dan Christopher Harimantrianto.
Sebagaimana pledoi halaman 61 sampai dengan 62, tanggapan kami.
Bahwa tujuan utama dari hukum acara pidana.
Yang dalam hal ini dimanifestasikan ke dalam Undang-Undang Nomor 8 Tahun 81.
Adalah untuk mencari kebenaran material.
Dan bukan untuk mencari kebenaran formil.
Sehingga di dalam KUHAP tidak diatur.
Mengenai berita acara penyerahan barang bukti CCTV.
Dari penyidik kepada ahli sebagaimana halusinasi dari penasihat hukum.
Yang menginginkan agar diadakannya berita acara itu.
Dengan tujuan untuk mendapat mengetahui.
Untuk dapat mengetahui asal usul perolehan CCTV tersebut.
Bahwa keinginan penasihat hukum itu.
Juga bertentangan dengan asas legalitas.
Yang diatur dalam pasal 3 KUHAP.
Yang pada intinya menyatakan bahwa peradilan.
Hanya dilakukan menurut cara yang diatur dalam undang undang ini.
Sehingga dengan tidak diaturnya berita acara penyerahan barang bukti CCTV.
Tidak mengakibatkan barang bukti rekaman CCTV tersebut.
Tidak memiliki kekuatan pembuktian.
Sebagaimana keinginan dari penasihat hukum.
Meski demikian, penyidik tidak lantas meninggalkan formalitas penyidikan.
Karena pada tanggal 22 Januari 2016.
Berdasarkan surat perintah nomor sprint garis miring 52 garis miring 1.
Penyidik tetap secara formal memerintahkan AKBP M. Nur Al Azhar.
Yaitu ahli digital forensik untuk.
Melaksanakan pemeriksaan dan analisa digital forensik.
Barang bukti elektronik atau digital berupa.
Unit flash disk berisi rekaman CCTV.
Dari Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Dan penyidik juga secara formil pada tanggal 20 Februari 2000, kami ulangi, pada tanggal 10 Februari 2016.
Berdasarkan surat nomor B.
Garis miring 2299 garis miring 2 Romawi garis miring 2000.
Garis miring Datro.
Perihal bantuan penunjukan ahli digital forensik.
Kepada PT Sistemindo Teknotama Mandiri.
Telah meminta ahli digital forensik.
Yang kemudian ditunjuk.
Yaitu ahli digital forensik.
Untuk menganalisa barang bukti elektronik atau digital.
Berupa satu unit flashdisk berisi rekaman CCTV.
Tanggal 6 Januari 2016 di restoran Olivier.